Sukacita dan kegembiraan menyambut Natal juga dirasakan anak-anak dengan membuat pohon Natal mini dari karton serta bagi-bagi hadiah.
Bagaimana keseruannya? Berikut liputannya.
Perayaan Natal menjadi momen yang penuh kegembiraan dan keceriaan.
Ya, salah satunya dengan menghias kue dan membuat pohon Natal kesukaan anak-anak.
Hanya berbahan kertas karton, ranting pohon, dan pewarna maupun perekat, sejumlah anak-anak ini kreatif menghias pohon Natal mini.
Suasana semakin seru saat Santa Claus bagi-bagi hadiah.
Ekspresi bahagia pun terpancar saat anak anak menerima hadiah.
Namun ada juga yang menangis karena takut melihat Santa Claus.
Cake, Christmas tree, and
Kegiatan ini ditujukan agar anak-anak mengenal makna Natal serta kasih Kristus agar saling berbagi.
Untuk mengenalkan ke anak.
Makna Natal, karena Natal ini kan sangat spesial untuk kita.
Jadi supaya mereka bisa belajar berbagi, sharing.
Selain banyak cara untuk menyambut Natal, kue lucu dan unik juga cukup banyak peminatnya.
Di antaranya gingerbread atau kue jahe yang berbentuk rumah salju, kue topi Santa, dan kue berbentuk beruang.
Francisca Wijaya, Surabaya.